Ya, apakah Anda pernah mendengar istilah senam otak?
Nah, otak adalah sumber perintah atau pengendali seluruh bagian tubuh.
Dan otak yang sehat akan mendorong tubuh yang sehat pula.
Dan untuk melatih otak bekerja secara seimbang,
Anda bisa melakukan brain gym atau senam otak. Bagaimana senam otak dilakukan? Gimana ya, Put ya? Katanya begini senamnya. Kira-kira seperti ini. Kita simak bersama. Brain gym atau senam otak.
Bertujuan untuk memaksimalkan seluruh fungsi otak. Di antaranya meningkatkan
Konsentrasi dan daya ingat. Bahkan pada kasus tertentu, senam otak.

Aliran darah bisa terpacu dari jantung.
Ke seluruh sel tubuh mereka yang lain.
Tetapi senam otak ini memang mengacu tadi yang saya bilang.
Ke otak dulu.
Pada saat di otak, nah dia yang perintah ini otaknya.
Baru ke sana.
Senam otak bisa dilakukan oleh berbagai kalangan.
Mulai dari anak-anak hingga lanjut usia.
Ya dulu sih pas 6 tahun lalu.
Baru pertama ikut senam otak tuh sebelumnya.
Suka malas belajar.
Setelah ikut itu latihan senam otak.
Jadi konsentrasinya lebih gampang.
Secara medis, senam otak mampu melatih keseimbangan otak kiri dan otak kanan.
Terutama pada anak-anak.
Bisa dikatakan efektif.
Karena salah satu cara untuk melakukan stimulasi dan merangsang fungsi otak.
Mengoptimalkan fungsi otak adalah melakukan gerakan-gerakan yang terarah.
Senam otak bisa dilakukan kapan saja dan di mana saja.
Terutama saat
Konsentrasi Anda menurun atau suasana hati sedang tidak bagus.
Lakukan gerakan-gerakan sederhana seperti ini selama beberapa menit.
Bila ingin melakukannya secara rutin,
Anda bisa melakukan gerakan-gerakan yang lebih rumit dengan iringan musik 5 hingga 15 menit setiap hari.
Bagi para pemula melakukan senam otak ini memang sangat sulit.
Bagaimana tidak, saya terbiasa menggunakan tangan kanan.
Tapi dalam senam otak ini.
Saya harus menggabungkannya dengan tangan kiri.
Dan memang kalau saya rasakan.
Senam otak ini berbeda dengan senam yang lainnya.
Karena dalam senam otak, selain bergerak, kita ikut berpikir.
Victor Pangaribuan, Jakarta.